Sejak Selasa pekan lalu, RW 8 Kelurahan Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Menyediakan tempat kos sebagai tempat isolasi mandiri.
Bagi warga yang positif COVID-19.
Syaratnya, pasien punya gejala ringan maupun tanpa gejala.
Namun kesulitan memperoleh tempat isolasi mandiri.
Kamar kos berukuran sekitar 5 x 3 meter yang digunakan sebagai tempat isolasi.
Adalah milik Taufik Imam Santoso yang merupakan Ketua RW 8.
Ia menyediakan 4 dari 25 kamar kontrakan yang ia miliki sebagai kamar isolasi.
Kamar kos untuk isolasi dilengkapi tempat tidur spring bed.
Lemari, kamar mandi dalam, hingga wifi.
Semua fasilitas tersebut disediakan gratis atau bebas biaya.
Saat ini satu keluarga berjumlah 3 orang yang positif COVID-19.
Menempati salah satu kamar isolasi yang terletak di lantai atas.
Kamar kos isolasi dipantau selama 24 jam penuh.
Yang terpasang di sejumlah titik.
Untuk meminimalisir kontak, pemberian makanan, vitamin maupun logistik lain.
Diberikan oleh keluarga pasien maupun warga dengan cara digantung di pintu kos.
Taufik juga berkoordinasi dengan pihak kelurahan untuk bantuan sembako.
Serta puskesmas tempat untuk pengobatan dan memantau kondisi pasien.
Yang di lingkungan misalkan, yang di lingkungan yang bersangkutan dikucilkan.
Kan kasihan, udah sakit, dikucilkan, ya gimana dia mau sehat.
Imunnya gimana mau naik? Ya ini yang perlu kita ambil.
Penghuni kos lain tidak keberatan.
Kamar kos milik Taufik menjadi tempat isolasi mandiri COVID-19.
Akhirnya sih kan saya anak kontrakan juga.
Kalau posisinya saya yang kena, terus kondisinya sama kayak yang lagi diisolasi ini.
Gimana mikirnya? Berarti kan kalau misalkan ada apa-apa sama saya juga.
Pastikan bapaknya nggak mungkin ngusir saya juga.
Jadi mikirnya sih posisinya ke situ.
Soalnya kan kalau misalnya diisolasi kan.
Nggak boleh keluar sembarangan kan.
Jadi kita juga harus jaga diri aja.
Harus safety aja sih buat diri kita sendiri juga.
Bila jumlah pasien COVID-19 di wilayahnya terus meningkat.
Taufik berencana menambah jumlah kamar kos untuk isolasi COVID-19.
Edi Dwiryanto, Andriawan Saputra, Jakarta.